Mengingat budget yang diperlukan cukup tinggi. Tetapi justru hal ini membuat seorang anak muda mendirikan H3 Custom Garage sebagai niche ataupun celah bisnis baru, ceruk bisnis baru.
bagi Anda penyuka hot rod namun memiliki budget terbatas. Anak muda itu bernama lengkap Hendra Hakim Harahap.
Bisnisnya adalah mewujudkan mimpi mereka yang ingin memiliki koleksi mobil hot rod.
Dengan melakukan modifikasi pada kendaraan apa pun yang mereka miliki.
Meski ceruk pasar sangat sempit.
Tapi bisnis ini mendatangkan.
Rezeki miliaran rupiah per tahun.
Baik dari bengkel modifikasi.
Maupun barang terkait hot rod seperti sofa khas dan kaos.
Wah, saya nyampe juga nih akhirnya ke H3.
Nah, terus akhirnya gimana sih awal Anda akhirnya memutuskan untuk berkarir di bidang hot rod sampai dengan saat ini? Gitu?
Kalau nggak gue lakuin, mungkin kepala gue pusing ya.
Ini tempat hiburan gue di luar kerja gue yang lain gitu loh.
Berarti pada saat pertama kali membangun ini, apa sih yang dilakukan awalnya?
Yang dilakuin awalnya gue niat.
Niat dulu sih.
Terus ketemu teman-teman yang ngebantu gue sekarang sampai makin ke sini makin banyak.
Ya harapannya ke depan kita terus besar sih.
Oke, mobil yang pertama kali dibangun apa tuh?
Pertama kali dimodif ala hot rod.
Itu yang di depan yang warna hijau.
Habis itu kita bikin Humvee.
Baru yang lain, yang lain.
Udah cukup banyak sih kita buat mobil.
Ada target nggak sih dari awal berdiri sampai sekarang ingin memodifikasi berapa mobil ala hot rod begitu?
Gue pengen memasyarakatkan hot rod sebenarnya.
Pengen mungkin kita sering lihat mobil-mobil yang berkeliaran di jalan ya, yang paling banyak tuh apa?
Nah, gue pengen yang banyak itu sekarang gantinya hot rod.
Berbicara mengenai sebuah bisnis yang berorientasi pada karya kreatif, tentunya tidak terlepas dari proyek prototipe.
Pria kelahiran Oktober 1986 ini pun memilih prototipe pertamanya, yaitu Holden Statesman keluaran tahun 70-an bermesin 3300.
Cc. Wah, ini yang pertama dibangun ya?
Tahun berapa? 2011 pada saat itu?
Ini kan selain mengedepankan desain-desain mobil hot rod Amerika dari masa lalu, apalagi yang dikerjakan oleh H3 Custom Garage selain
Kita selain mobil, bikin mobil, bikin motor, kita juga bikin klasik interior, khususnya kayak buntut belakang mobil kita jadiin sofa, Ini. Iya. depan jadiin meja kerja, tapi semuanya repro gitu.
Tapi edisi tipenya tahun 50-an semua Amerika.
Jadi dari mobil-mobil Amerika diambil bentuknya.
Bentuknya kita repro, kita bikin di sini, kita jadikan. Tapi ya so far so good sih. Iya.
Berapa lama pengerjaan untuk mobil, berapa lama?
Kalau untuk mobil kita rubah dari nol, khususnya bikin body, semua full set kita kurang lebih 6 bulan. Tapi kalau untuk bawaannya udah ada, sekitar 3 bulan.
Untuk restorasi juga kita 6 bulan, karena biasanya mobil restorasi yang udah tua banget terlalu banyak rusak.
Terlalu banyak rusaknya.
Jadi lebih susah kita nambal sulam yang Restorasi dibanding kita bikin bentuk baru sih. Restorasi.
Baik. Jadi kebanyakan klien-klien yang diterima oleh H3 Custom Garage ini ke sini, mereka bawa bentuknya itu seperti apa sih?
Kalau untuk restorasinya sendiri sih mereka bawa bentuk aslinya.
Cuman ngembaliin seger lagi aja tuh mobil. Tapi kalau untuk hot rod sendiri biasanya bawa mobil jenis lain.
Kita bongkar semua, kita bikin bentuk ulang.
Kita setup ulang ya.
Ciri utama dari aliran hot rod adalah penggunaan mesin-mesin dengan ukuran dan tenaga lebih besar daripada mesin aslinya.
Mesin-mesin 6 silinder dengan cc besar dan hanya memiliki dua jok duduk untuk penumpangnya merupakan ciri lain yang melekat.
Pada modifikasi mobil khas hot rod.
Tidak jarang pula Hendra memodif kendaraan ber-cc lebih rendah menjadi modifikasi khas hot rod.
Misalnya yang satu ini, berbahan dasar Toyota Crown tahun 1973 dengan mesin 1400 cc.
Di tangan Hendra, mobil tersebut dapat dimodifikasi menjadi model Ford 32.
Untuk pengerjaan, Hendra mematok waktu 6 bulan dengan biaya dimulai dari 200 juta rupiah.
Klien tinggal duduk tenang dan menantikan mobil impian mereka selesai dikerjakan.
Untuk omset dari bisnis modifikasi mobil ala hot rod ini sendiri, Hendra mengakui tidak kurang dari 500 juta rupiah per tahunnya.
Karena dalam setahun biasanya hanya ada satu orderan modifikasi mobil ala hot rod.

Modifikasi mobil khas hot rod sudah menjadi passion Hendra sejak lama.
H3 pun terlahir di tahun 2011 setelah ia sukses mengenalkan mobil modifikasi pertamanya kepada teman-teman lainnya.
Setelah banyak yang tertarik, Hendra mulai lebih serius menjalankan modifikasi mobil ini sebagai sebuah bisnis.
Modal awal dalam menjalani bisnis ia dapatkan melalui hibah tanah dari orang tuanya.
Di atas tanah berukuran 2000 meter persegi ini, Hendra membangun bengkel sekaligus display produk-produknya.
Sementara peralatan lainnya seperti alat las dan alat ketok ia lengkapi secara bertahap.
Kurang lebih 20 juta rupiah ia habiskan untuk melengkapi perlengkapan tersebut.
Tidak hanya mobil, kemudian H3 juga melebarkan sayapnya dalam modifikasi sepeda motor.
Namun, bisnis modifikasi mobil dan motor khas hot rod ini baru berada pada segmen.

Ini dikarenakan hobi ini belum mampu menyasar kalangan luas, sehingga klien pun kerap tidak dapat diprediksi.
Karena itu, Hendra memperluas produknya ke sofa khas hot rod.
Anda kan sudah mempunyai usaha custom mobil seperti modifikasi mobil-mobil ala hot rod seperti itu.
Nah, kemudian juga beralih ke lini yang lain. Sofa-sofa seperti ini yang kita dudukin ya. Iya.
Apa awalnya yang membuat Anda beralih untuk menciptakan sofa-sofa ala mobil-mobil ya klasik?
Prinsip dasarnya sih semakin banyak divisi di dalam sini, berarti kan secara nggak langsung makin banyak membutuhkan tenaga kerja baru kan gitu.
Memang prinsip kita, gue lebih pengen lebih ke produksi massal sih sebenarnya. Oke.
Tapi kalau untuk hot rod atau custom bike, custom car, itu lebih ke passionnya aja.
Oh, dalam artian itu passion dan juga klien mungkin datangnya tidak bisa diprediksi seperti itu ya. Gitu. Hmm, ya, nggak bisa diprediksi. Oke.
Bagaimana sekarang ini penjualannya sendiri untuk sofa mobil klasik ini?
Kalau untuk sofa klasik, gas pump, sofa klasik, terus meja kerja kepala mobil, belahan, semua itu kan repro.
Kalau pangsa pasarnya sebenarnya cukup sulit sebenarnya.
Tapi kita coba mau memasyarakatkan hal-hal yang baru seperti ini.
Mungkin untuk jenis-jenis gini, mungkin gue salah satunya juga yang menciptakan ini gitu.
Tapi memang lebih segmennya tujuan utamanya lebih ke pasar luar sih.
Pasar luar Indonesia.
Luar Indonesia. Tapi memang nggak menutup kemungkinan orang kita juga banyak yang udah order sih.
Ya. Selama ini promosi yang dilakukan seperti apa?
Promosi pertama mungkin yang paling kuat di sosmed ya, sosial media ya, apa pun itu jenisnya kita coba mainkan di dalamnya.
Kedua lebih ke event, event-event yang berhubungan dengan otomotif.
Tapi sebenarnya segala segmen event kita bisa masuk.
Karena kita juga ada clothing kan.
Jadi semua event jualan kaos kita mainkan, jualan sofa juga kita mainkan sambil promo dengan brosur.
Pesanan untuk sofa khas hot rod diakui Hendra mampu berbicara lebih banyak di pasaran.
Hingga pertengahan 2016, setidaknya dia sudah memiliki omset kurang lebih

Tentu saja ini mampu menutupi kebutuhan operasional bisnisnya yang saat ini mempekerjakan 10 karyawan.
Ini sekarang pemesanan lebih didominasi pasar mancanegara seperti itu. Hmm,
Untuk saat ini sih mancanegara.
Gue belum kirim.
Tapi jalur arah ke sana udah mulai kelihatan nih, udah mulai terbuka. Jadi.
Arahnya bakal ke sana karena memang kalau kita ngejar pasar luar.
Kemungkinan target kita dalam waktu 1 tahun itu bisa kita kejar kalau di pasar.
Lokal dengan harga yang kita jual mungkin mereka masih agak kaget ya. Kalau kita paksakan ke mereka.
Ya terlalu segmented lah di Indonesia. Jadi keluarnya satu, dua, tiga. Kalau kita pasar luar kan dengan
Harga 3.000 dolarnya kita, menurut mereka itu worth it, apalagi ini handmade, gitu loh, bukan. Worth it.
Potongan. Mereka lebih menghargai handmade dibanding potongan. Tapi kalau di luar negeri sendiri, ini kan.
Memang awalnya dari Amerika sudah ada, tapi mereka lebih potongan asli junkyard sama yang fiber.
Yang plat besi itu ori, yang pembandingnya fiber. Iya.
dolar seharga itu itu memang harga yang lebih penting dari harga yang kita punya itu harga yang

Berarti kan Anda punya keunggulan dengan model yang serupa seperti itu, harga lebih rendah. Kurang lebihnya sama.
Harga jauh lebih rendah. Salah satu keunggulan H3 Custom Garage ialah mampu memproduksi benda-benda.
Peninggalan dunia otomotif yang sudah tidak diproduksi lagi. Terus setelah pasar-pasar.
Tersebut terbuka dan ini jalannya bareng. Sekarang untuk pembuatan ini semua, apakah
Semua dikerjakan di H3 atau ada beberapa part yang memang dikerjakan di vendor-vendor
Dalam sisanya paling vendor kayak misalkan gas pump ada kacanya, kita lempar ke vendor kaca. Kalau untuk
Sendiri kalau untuk ini. Tapi kalau untuk bentuk semua kita sendiri. Semua sendiri ya. Anda ini kan
Lulusan akuntansi. Buat hal-hal kayak gini dikomplain nggak sih sama keluarga? Malah semua keluarga.
Itu bagus, baik, jalani. H3 Custom Garage tidak dapat berjalan sejauh ini tanpa dukungan tenaga.
Kerja ahli yang dimilikinya. Yosep merupakan salah satu dari 10 tenaga kerja ahli yang
Dimiliki oleh H3 Custom Garage. Pria ini sudah bergabung bersama H3 sejak tahun 2011. Hobi sih.
Mungkin ya dari awal kali ya, sebelum kenal Bang Hendra emang udah di modifan. Terus.
Ya, alhamdulillah sampai ketemu Bang Hendra, sampai Bang Hendra menawarkan untuk.
Buat bengkel gitu.
Yosep dan tenaga kerja ahli yang dimiliki Estrilah yang sejauh ini.
Membantu Hendra mewujudkan imajinasi dan mimpinya dalam membesarkan bisnisnya.
Meskipun tidak memiliki latar belakang sebagai seorang sarjana teknik mesin,
Namun kecintaannya pada segala hal berbau hot rod membuatnya belajar secara otodidak.
Buku-buku panduan hot rod inilah yang menjadi patokan Hendra dalam memodifikasi mobil, motor, bahkan sofanya.
Selanjutnya, ke-10 karyawannya lah yang akan mewujudkan mimpi Hendra tersebut menjadi sebuah kenyataan.
Tapi tidak semua barang yang diproduksi H3 menggunakan kocek pribadi.
Pemasaran kreatif juga kerap dilakukan, misalnya ketika Hendra ingin menjual sofa.

Lo mau tahu, gue bikin sofa ini nggak berawal dari modal gue pribadi, men.
Gua cukup menjual gambar, gua blast dengan spekulasi.
Lo DP, kalau nanti hasilnya nggak sesuai harapan, DP lo gue balikin, lo nggak usah lunasin.
Jadi gue spekulasi kayak
Regulasi seperti itu.
Jadi gue bergerak pakai modal dia, gue bikinin buat bayar tenaga ahlinya buat sampai kelar.
Sampai akhirnya selesai dia lunaskan.
Dan alhamdulillah nggak ada yang nolak.
Itu untuk desain sofa pertama?
Pertama kali gue langsung dapet 3 orderan sofa dari gambar. Langsung dapat.
Jadi gue langsung produksi tiga, keuntungan gue coba bikin dulu satu, kejual jadi modal lagi, bikin lagi.
Akhirnya sampai sekarang gue udah bikin 30.
sudah bikin tiga puluh
Udah bikin 30.
Mungkin belum semua terjual, tapi gue punya stok.
Karena memang ke depan gue minimal stok yang ready harus ada 20 sofa.
Karena proses satu sofa itu dari bikin sampai jadi kurang lebih 2 bulan.
Kalau nanti ada orderan tiba-tiba mendadak brak, khususnya reseller dalam jumlah banyak, kita bisa keteteran.
Makanya minimal harus ada dua.
Nah, itu semua berjalan dari
Dari jual gambar
dari jual gambar
dari jual gambar
dari jual gambar
dari jual gambar
dari jual gambar
dari jual gambar
Selain membuat sofa khas mobil klasik, Hendra juga mencoba peruntungannya melalui bisnis clothing.
Menurutnya ini penting dilakukan untuk memperbesar aliran arus kas usahanya.
Mengingat perputaran uang dari bisnis mobil custom dan sofa klasik membutuhkan waktu yang lebih lama.
Sementara bisnis pakaian, Hendra berkeyakinan selama manusia membutuhkan baju, maka produknya akan terus dicari orang.
Ya, ini salah
Salah satu produk-produk kita yang kita pajang di sini.
Tetapi memang sebenarnya ada lebih banyak lagi produknya.
Cuman ada beberapa yang gue tahan dulu untuk produksiannya karena memang gue lagi ngutamain untuk yang fast moving.
Khususnya kayak clothing, kaos itu paling paling bagus lah.
Gitu loh. Paling bagus ya. Ha, jadi Tapi penjelasannya memang untuk mereka yang hobi otomotif.
Enggak juga sih segala segmen.
Dari anak kecil sampai.
Sampai orang dewasa.
Karena memang nggak terlalu idealis sih dari segi desainnya.
Yang penting menarik dan nyaman dipakai.
Dan untuk cowok ya.
Minimal buat tidur enak.
Baik. Nah, ini pertama kali mengenalkan ini, promosinya gimana sih yang dilakukan? Ya gitu.
Kalau promonya sih memang awalnya kita cuma bikin satu gambar.
Itu jadi awal dasar kita bikin clothing.
Terus kita jual.
Tapi kalau ada kawan yang datang, lu nggak usah beli, lo ambil, lo bawa. Dikasih.
Silakan pakai dan bawa.
Itu salah satu ngejaga hubungan.
Ya intinya hanya segitu, tapi ngebuat orang senang nggak apa-apa untuk awal-awal.
Karena memang untuk dari segi pengenalan perlu banget hal-hal kayak gitu.
Harus kita anggarkan juga.
Itu berapa lama promosi gratis bagi-bagi?
Kurang lebih 1000 kaos.
Selama itu gue bagi.
Snapback berapa banyak yang dibagi?
Banyak juga ya.
Banyak juga ya.
Nah, kemudian akhirnya setelah promosi baru dijual secara massal.
Baru gue mau masuk ke ranah profesional.
Oh, ternyata bagus pasarnya dan kenapa enggak?
Jadi lini kelas.
H3 mampu.
125 juta rupiah.
Per tahunnya. Jika ditotal
Maka omset keseluruhan dari divisi
Yang ada di STK.

brooks terug gitu sih
yaudah jadi ya
Miliar.

wang breaking sanders ini apa ya
Banyak sih, banyak strategi pasar, tapi memang sebelum itu kita harus diperkuat dulu dari
Manajemen dalamnya, khususnya tim. Kalau tim itu udah ada, bergeraknya udah ada jalurnya, udah kita.
Buatin, tinggal tim yang bisa kita percaya aja. Baik. Berarti selama ini untuk mendesain segala macam.
Masih sendiri dilakukan? Enggak, udah ada timnya. Enggak. Untuk clothing khusus. Tapi untuk penjualan yang lebih banyak lagi tim. Hah?
Gue harus lebih banyak. Oke. Itu harus disesuaikan dengan Pemasukan. Sekalipun bisnis pakaian
Sudah banyak pemainnya di pasaran, Hendra cukup optimis kaosnya akan tetap mampu menghasilkan.
Pundi-pundi rupiah. Apa yang kemudian membuat Hendra yakin H3 berbeda dan ini bisa mengejar target? H3 ini berbeda gitu.
Juta tadi. Kita balik lagi ya, rezeki udah ada yang ngatur ya. Tinggal kita jalanin. Kalau memang
Serius, ada aja rezeki kita di dalamnya. Dan karakter H3 ini kuat dari segi hot.
Rootnya memang kita kuat di segi itu, dan tapi gue nggak menciptakan bahwa brand H3 ini hanya
Di hot road enggak, segala segmen harus kita tembus. Intinya lo pakai barang gua, di situ.
Ada kebanggaan soalnya di dalam banyak karya-karya kawan-kawan kita yang orang kita sendiri dia bikin.
Produk, ya lo harusnya bangga dong gitu loh. Kalau mau lihat apa aja yang dibikin Hatri ya cukup lihat.
Sosial media atau datang ke sini langsung, ini loh yang kita buat-buat. Jadi secara nggak langsung lo pakai.
Brand gua, lo salah satu cara untuk nyupport produk dalam negeri kan. Baik. Kenapa lo harus pakai
Brand-brand luar negeri yang lo support orang luar, kenapa nggak kita? Kan gitu, hal-hal kayak gitu sih.
Balik lagi ke orangnya, dia punya pride nggak sama hatchery? Kalau punya, berapapun artikel yang kita keluarin.
Pasti dia beli. Kayak gitu. Baik. Nah, sekarang pemasaran kalau untuk clothing lebih dominan di dalam negeri apa gimana? Apa sudah sampai
Pasar mancanegara juga, Bang? Mancanegara sudah, kita ke Korea Selatan juga udah, ke Amerika juga udah.
Australia juga udah, Malaysia juga udah. Tapi memang nggak sebanyak orderan dalam negeri. Dalam negeri.
Salah satu yang menjadi energi penggerak utama bisnis Hendra adalah dukungan keluarga. Dukungan ini bukan hanya
Dalam bentuk modal lahan, tapi juga support moral.
Abang Hendra, Helson Harahap merupakan tempatnya untuk berdiskusi memecahkan sejumlah persoalan.
Bisnis yang dihadapi. Tidak jarang pula kadang perdebatan terjadi di antara mereka. Ya kalau dari
Segi saya dengan Hendra, kalau memang ada pendapat yang berbeda itu mungkin biasa lah. Karena intinya kan kita
Mau sesuatu itu yang lebih baik gimana, jadi debat itu kita biasa.

Mana itu yang terbaik, itu yang kita pakai.
Menurut Hendra tidak dapat terlepas dari passion dan juga niat yang kuat untuk berusaha.
Untuk mereka yang mungkin punya modal tapi tidak banyak,
Apa aja sih yang harus dimiliki di awal untuk starting gitu?
Alat-alat apa aja gitu kan ini?
Yang pertama mungkin tempat dulu kali ya.
Memang kadang orang mau berbisnis khususnya di bidang karya.
Biasanya terkendala sama tempat.
Jadi harus punya tempat dulu, entah kita harus kontrak atau kita harus beli.
Nah, equipmentnya juga nggak terlalu mahal kalau untuk dari segi bidang kayak kita yang bermain di plat.
Cukup alat-alat ketok, alat las, sama tenaga ahli.
Kalau kita sendiri bisa terjun sebagai tenaga ahlinya, itu lebih baik lagi.
Karena kita nggak harus mengeluarkan.
Cost dulu untuk membayar orang kan.
Tapi kalau saya kan terlibat sebagai konseptor dan pemasaran gitu loh.
Jadi teman-teman di sini yang gue perdayain semua untuk.
Yuk kita berkarya, gue kenalkan produk kita masing-masing.
Kita bawa ke luar negeri kayak gitu.
Lebih arahnya mau ke sana.
Baik. Gitu loh. Nah, yang namanya berusaha kan pasti nggak lepas dari yang namanya rugi.
Anda punya cerita apa tentang kerugian yang telah diterima, yang diderita H3 gitu?
Kalau kerugian sih.
Secara finansial mungkin ada cerita, dari segi moral.
Itu juga Batin. Batin juga ada.
Itu juga ada.
Jadi intinya boleh kita percaya sama orang.
Tapi jangan kebanyakan.
Soalnya kalau terlalu banyak percaya siap.
Jadi udah kita jalanin.
Memang kita hidup harus baik.
Boleh percaya tapi jangan terlalu kebanyakan.
Selagi masih dalam koridor profesional.
Jalan yang tepat.
Gue yakin semua jalan sih.
Hal-hal kayak gitu.
Dan mungkin untuk pertama hindari teman dulu aja kali.
Teman sebatas supporting.
Terlibat bisnis secara langsung.
Kalau profesional jalankan.
Profesional dalam ini perjanjian.
Jangan udah gampang, ntar gampang, ntar.
Itu yang harus Dihindarin.
Karena nanti kalau misalkan kita nggak tahu kita besar.
Setahun ke depan, 2 tahun ke depan?
Jangan sampai persahabatan kita pecah gara-gara
Gara-gara.
Uang gitu.
Apa
gara gara uang gitu
gara gara uang gitu
Bersama X3 menunjukkan bahwa tidak selamanya pasar yang kecil itu menghambat perjalanan sebuah bisnis.
Justru dengan tekad yang kuat, hal tersebut dapat dijadikan peluang untuk meraih keuntungan.
lebih baik tersapons sih
lebih baik jako kba si kok kita kaseyi
kalianws datasets